Mel, ini hari pertama pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Tapi ini sejumlah karyawan di DKI Jakarta masih aja kerja dari kantor.
Ya, pada hari pertama PPKM ini lalu lintas di jalan protokol juga masih tampak padat.
Begitu pula dengan transportasi publik.
Warga masih banyak yang menggunakan komuter lain ataupun bus untuk beraktivitas berangkat ke kantor.
Beragam harapan masyarakat terkait pemberlakuan pembatasan ini.